Selama ini kan kita lagi menuju ke sana.
Emangnya kamu serius?
Demi apa juga mau.
Supaya kamu mau kerjasama.
Nanti waktu makan siang kamu yang jaga.
Berarti nanti saya makan siang duluan.
Kamu mau makan di mana?
Maunya sih makan di rumah terus.
Kamu yakin masakan aku cocok sama selera kamu?
Kamu maunya demi apa?
Demi apa juga mau.
Nanti aku telepon lagi.
jadi tapi ini adalah empat belas hari terhitung mulai hari ini
Aja. Kamu janji mau kembaliin kapan? Santai aja katanya. Bagus. 100 juta.
Juta itu tidak besar.
Tapi kita bisa atur-atur.
Desain kecimpring saya masih ada?
Saya mau tambahin nomor izin dari Dinas Kesehatan.
Terus mau dicetak banyak.
Kalau logo halal di sini ada.
Saya cuma butuh nomor izin dari dinas kesehatannya aja.
Udah saya catat.
Kita akan mulai dari terminal.
Tempat yang dulu pernah saya pegang.
Tempat yang seharusnya jadi warisan buat saya.
Tapi Kang Bahar dan Muslihat tidak pernah memberikannya pada saya.
Yang kedua adalah pasar.
Di sana ada orang yang sanggup menandingi kelicikan saya.
Dia pernah berhasil menyusup ke sini atas perintah Muslihat.
Seolah-olah untuk saya.
Ketiga adalah jalanan.
Di sana ada dua orang yang selalu satu paket.
Mereka dulunya anak buah saya di terminal.
Sekarang, mereka adalah dua orang yang tidak pernah menaruh rasa hormat sedikit pun pada saya.
Karena lebih tunduk dan patuh pada muslihat.
Semua harus selesai dalam 14 hari.
Terhitung mulai hari ini.
Gak bisa lebih cepat?
Enggak, aku udah nanya gitu juga ke penjahitnya.
Padahal permintaan lagi banyak.
Habis mau gimana lagi atuh?
Gak coba cari penjahit lain?
Sama penjahit itu sebetulnya aku udah cocok.
Masa cuma gara-gara Fadli bisa nganter pakai motor?
Terus Diza ninggalin kamu.
Kalau karena ganteng.
Kayaknya enggak juga.
Tapi lebih ganteng dibanding kamu.
Udah kontak lagi sama Ubed?
Buat apa kontak lagi sama Dija?
Kalau hari ini saya di ronsen.
Pasti kelihatan semuanya.
Semua udah berantakan.
Tersayat-sayat.
Tersobek-sobek.
Abi. Aku sempat mikir.
Sama aku. Kalau iya dia marah.
Marah karena apa? Aku pernah bikin salah apa?
Dija udah ngasih harapan.
Terus aku ditinggalinkan.
Gitu aja jadi masalah.
Kalau nanti ketemu.
Aku mau tanya ke Kak Ubed.
Kalau memang aku salah.
Tapi belum dapet.
Ini udah berapa hari?
Copet baru itu penting buat kita.
Terutama buat kamu.
Kamu kan butuh partner.
Saya kasih waktu 2 hari lagi.
Kalau masih belum dapat juga.
Maaf.
nah sekarang bikin kita validated
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih, hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Saya kira ada tugas buat saya.
Selamat siang, Bos. Siang.
Mau ikut mencari sesuap nasi, Bos.
Tapi jangan sampai ganggu yang jualan sama yang belanja.
Ada keluhan dari pedagang nggak?
Ada yang merasa keganggu nggak?
Belum dengar ada yang merasa keganggu.
Semua udah bosen.
Dia kalau ngamen.
Gak pernah ganti lagu.
Abisnya mau ke mana lagi?
Apa mau pulang aja?
Nanti aku disuruh bantuin bikin kicimpring.
Numbuknya yang slow.
Kenapa sih kamu gak mau bantuin keluarga kamu kerja?
Belajar sama main.
Numbuknya jangan terlalu slow.
Yaudah, sekarang kamu gantiin saya.
Udah mau pergi sekarang?
Biar begitu Prita turun,
Saya sudah siap.
Mau makan di mana?
Bakso cuanki.
Habisnya mau jajan apa?
Kemarin Kang Jamal ke sini.
Pasti bukan mau beli sepatu.
Gak jelas dia mau apa.
Ngebandingin kondisi saya sama Dik Dik.
Sementara jualan saya di sini sepi.
Dik Dik rutin nerima uang dari pasar.
Maksud dia apa?
Mungkin dia mancing saya buat kembali ke kerjaan lama.
Atau mungkin minimal iri sama Dik Dik.
Kalau yang sebenarnya gimana?
Yang sebenarnya apa?
Kamu mau kembali ke bisnis yang lama?
Atau iri sama dik dik.
Kalau nggak ada acara.
Ketemuan aja yuk.

Ya sekali-kali ngajak makan atuh.
Di tukang bakso tahu yang kemarin.
Di pasar mungkin kelihatannya enak.
Tapi status kerjaan kita nggak jelas.
Apalagi sekarang kondisinya makin kacau.
Kita nggak tahu kejadian yang sebenarnya gimana.
Tapi di pasar, di terminal, di jalanan.
Lagi ada masalah.
Masalah yang risikonya tinggi buat kita.
Terus kamu sendiri gimana?
Kalau cuma mau ngajak ngobrol aja, males ah.
Yang gaya sedikit atuh Kak Uyan.
Memangnya nanti kalau aku bilang mau apa,
Hasil pertandingan tinju Porda.
Kalau saya menang.
Saya terus ngejar mimpi saya.
Buat jadi petinju profesional.
Saya mau bangun dari mimpi.
Cari kerja full time atau usaha?
Tapi saya belum tahu.
Mau kerja di mana? Mau usaha apa?
Yang pasti nggak bertahan jadi pelayan di toko jeans.
Penghasilannya kurang bisa diandalkan buat masa depan.
Kalau punya toko sendiri?
Kalau itu mungkin iya.
Tapi modalnya dari mana?
Ya dari Kak Uyan lah.
Kan Kak Uyan yang ngajak.
Ah, kamu mah rumit.
Cuma diajak ketemuan aja susah.
Gak mau modal.
Kalau kamu nggak mau ya udah nggak apa-apa.
Yaudah, saya jalan dulu.
Mau langsung kerja?
Mau mampir dulu ke pasar.
Sebentar lagi waktunya makan siang.
Mau aku temenin?
Enggak, nemenin aja.
Kamu gak ikut makan?
Ya, kalau kamu tega.
Kalau kamu mau neraktir, aku nggak keberatan.
Kamu enggak, tapi aku yang keberatan.
Lagian aku udah janjian sama yang lain.
Gantiin saya sebentar, sakit perut.
Yaudah kalau kamu nggak bisa.
Bisa nunggu sebentar?
Nunggu teman saya selesai dari WC.
Tunggu dulu, aku kan belum selesai makannya.
Sabar kenapa sih?
Bos, saya mau store ke bank dulu.
Sekalian uang parkir.
Sekalian pulang. Yuk.
Lama bener sih.
Tadi saya ke tempat Jupri.
Katanya kemarin Kang Jamal ke sana.
Temen saya nggak ke sini.
Bagus kalau Jupri nggak terpengaruh.
Tapi Kang Jamal mau apa ke sana?
Saya nyari teman saya yang kemarin sama saya.
Dia juga pernah ke sini.
Tapi waktu itu udah lama.
iya aja teh
Di terminal, waktu itu anak buah Kang Gobang, Cecep sama Bubun, disikat orang, dikeroyok.
Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Di sini anak buah saya, Taslim, dihajar orang juga.
Sampai nggak bisa kerja 3 hari.
Terus di jalan, Kang Pipit ditangkap polisi.
Sebelumnya di terminal ada pengkhianat, Kemot.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Di sini ada penyusup, Unang.
Kita curiga yang ada di belakang semuanya, Jamal.
Kalau mau main keras, Kang Jamal bisa langsung diberesin.
Tapi Kang Mus nggak mau ada perang.
Saya mau sop buntut aja.
Akang kepikiran kita sewa rumah kecil, tapi halamannya luas.
Bukan yang di pinggir jalan, tapi justru di dalam.
Rumahnya buat produksi, halamannya buat ngejemur.
Berarti kita harus keluar modal besar.
Sudah termasuk perhitungannya.
Kita keluar tambahan modal lumayan besar.
Terus nambah karyawan lagi, termasuk tukang parut singkong.
Si Ujang biar fokus ke pengiriman sama penagihan.
Nyari karyawannya ke mana?
Minta tolong ke Pak Harun lagi.
Atau langsung ke Entin.
Kamu kalau dipanggil nggak kerasa kayak ada mobil dari arah belakang kamu?
mau kerja apa bercanda
bersiap mas mehr

Harus apa? Bantu saya cari.
Tambahan karyawan, lelaki sama perempuan.
Kira-kira kamu mau ngajak siapa?
Kata bos saya, jangan sampai harus dikubur.
Cukup sampai diangkut ke unit gawat darurat saja.
Akang jangan kabur.
Kalau Akang diserang, Akang jangan sampai menang.
Akang harus kalah.
Kalau ada yang nanya siapa yang bayar Akang, bilang aja.
Dia kita korbanin.
Ih, bos kejam deh.
Ngomongnya nggak usah genit kayak gitu.
Ya udah, sekarang kamu kerja lagi.
Udah makan di terminal?
Ngapain Akang makan di terminal?
Ngapain Nining masak kalau Akang makan di terminal?
Akang nggak makan di terminal.
Di luar terminal?
Nining kan udah bilang, Akang makannya di rumah aja.
Makan di warung, apalagi di restoran.
Kan kita lagi nabung buat beli rumah.
Akang nggak makan di warung, nggak makan di restoran.
Ya udah, sekarang Akang makan.
Biar kamu gak nuduh Akang makan di luar.
Gak nuduh akang makan di warung.
Nggak nuduh Akang makan di restoran.
Makan itu harus karena lapar.
Bukan karena nggak mau dituduh makan di terminal.
Makan di warung atau makan di restoran?
Terus sekarang Akang harus gimana?
Ya udah ngopi aja, nggak usah makan.
Kalau nanti lapar pulang lagi aja, jangan makan di warung.
Boleh ikut duduk?
Kerudung di Ubed udah laku semua.
Ini uangnya dititipin ke saya.
Kenapa bukan Kak Ubed sendiri yang nganter?
Lagi ada urusan katanya.
Kalau aku telepon, kenapa nggak diangkat?
HP-nya lagi ada gangguan katanya.
Baru mau diservis katanya.
Lagi ada yang ditunggu?
Kalau pengangguran berarti akang miskin.
Maaf, satu pertanyaan lagi.
Akang lemah iman atau enggak?
Kalau akang pengangguran, miskin, lemah iman.
Berarti akan perlu ketemu bos saya.
Kalau Akang mau, nanti ikut saya ke kantor pusat.
kangkobang belum balik lagi
Kang Gobang bukan?
Ada yang ngasih kabar.
Kang Gobang kecelakaan.
Saya belum tahu.
Sekarang lagi dibawa sama yang nolong ke rumah sakit.
Mau ngasih kabar kalau udah nyampe rumah sakit.
Kang Gobang kecelakaan.